Sebanyak 105 narapidana yang melarikan diri saat kerusuhan lapas narkotika kelas 3 di Kabupaten Langkat, Sumatera Utara berhasil diamankan. Dua di antaranya ditangkap Kamis malam di Kecamatan Medan Sunggal saat menaiki angkutan kota.
Razia di sejumlah daerah gencar dilakukan petugas kepolisian untuk menangkap kembali napi yang melarikan diri akibat kericuhan di Lapas Narkotika kelas 3, Kecamatan Hinai, Kabupaten Langkat, Sumatera Utara, Kamis siang.
Kamis malam, dua napi berhasil ditangkap petugas kepolisian Resort Kota Medan di Jalan Gatot Subroto di kilometer 16, Kecamatan Medan Sunggal.
Napi bernama Rizky dan Angga ditangkap saat melarikan diri dengan menaiki angkutan kota menuju kota Medan.
Untuk mengelabui petugas, mereka sempat membeli baju dan celana baru.
Mereka mengaku setelah polisi terus menginterogasi mereka, mereka mengaku hendak kembali ke rumahnya di Kecamatan Medan Tembung.
Tekan dari sini supaya jangan masuk ke dalam kota.
Jadi dari tadi sekitar jam 4 kita sudah langsung di perbatasan ini.
Dengan hasil sudah ada 7, tetapi yang pasti itu napi kabur ada 2, 5 lagi masih kita identifikasi.
Sebelumnya pada Kamis sore, 22 warga binaan yang kabur saat kerusuhan juga berhasil diamankan Polsek Hinai, Kabupaten Langkat.
Selain diamankan sendiri oleh petugas saat patroli, sejumlah napi diserahkan oleh warga.
Ke-22 warga binaan tersebut kemudian diamankan di sel tahanan Polsek Hinai sambil menunggu instruksi lebih lanjut.
Selain di Polsek Hinai, sejumlah warga binaan kabur lainnya juga ada yang sudah berhasil ditangkap di Polsek Tanjung Pura, Polsek Stabat, dan Polres Langkat.
Sementara itu, kondisi Lapas Langkat, Sumatera Utara saat ini sudah kondusif usai kerusuhan.
Sebanyak 500 personel TNI Polri dikerahkan untuk menjaga lapas.
Menurut catatan cnnindonesia.com, hingga Jumat dini hari, pukul 1 lebih 18 waktu Indonesia Barat, sebanyak 98 napi yang kabur telah berhasil ditangkap.
Tim Liputan CNN Indonesia.